Seperti kata Daniar tadi, bukan bermaksud menakut-nakuti, tapi kita juga harus waspada dan juga berhati-hati memilih tempat kira-kira kita akan berlibur menghabiskan malam tahun baru di mana.
Karena banyak antisipasi antisipasi yang kemudian diberikan oleh otoritas terkait supaya lagi lagi supaya kita aman dan juga nyaman bermalam tahun baru.
Kali ini kita ke Provinsi Bali jelang tahun baru, Gunung Agung di Bali kembali meletus dan mengeluarkan sinar api pada Minggu dini hari waktu setempat.
Meski gunung tertinggi di Bali ini sempat memuntahkan abu vulkanik, tapi aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali tetap berlangsung normal.
Setelah statusnya dinyatakan turun dari awas menjadi siaga sekitar setahun terakhir, Gunung Agung yang berada di Karangasem, Bali kembali meletus Minggu dini hari.
Meski meletus, ketinggian semburan abu tidak teramati lantaran tertutup awan dan sempat terlihat adanya sinar api.
Erupsi ini terekam di seismograf dengan amplitudo maksimum 22 mm.
Dan durasi sekitar 3 menit 8 detik.
Material abu yang keluar sempat menghujani sejumlah wilayah di lereng Gunung Agung, terutama di arah timur.
Menurut petugas PVMBG, meski berstatus siaga, aktivitas Gunung Agung ini tergolong tinggi lantaran sudah mengalami sistem terbuka.
Hal ini membuat aktivitas kegempaan yang terjadi pada gunung dapat memicu erupsi meski hanya gempa berskala kecil.
Memang sebelumnya Gunung Api Gunung Agung kan sudah sistemnya sudah terbuka.
Artinya itu tinggal ada tekan.
Sedikit saja dari gempa-gempa vulkaniknya itu pelepasan gas akan terjadi.
Tapi tidak akan mempengaruhi sementara status gunung api itu sendiri masih dalam status level 3.
Namun begitu, meski sempat memuntahkan abu vulkanik, aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali tetap berlangsung normal.
Bandara masih ramai penumpang dan tidak ada informasi penundaan maupun pembatalan penerbangan.
Hal ini dikarenakan sebaran abu vulkanik Gunung Agung mengarah ke timur.
Sehingga kawasan udara atau aerodrom Bandara Ngurah Rai Bali dinyatakan aman untuk pergerakan pesawat.
Warga dan wisatawan dihimbau agar tidak beraktivitas khususnya di area radius 4 km dari Gunung Agung.